Mama, ini aku bawain kompres kaki.
Ih, makasih banyak loh.
Mas Al mana sih?
Kok gak balik-balik?
Ngapain sih dia?
Kamu dari mana, Mas?
Iya, sebentar ini diobatin.
Aku badannya bengkak semua.
Bengkak-bengkak kan karena lagi hamil.
Ini sakit.
Yang mana tadi kanan kan?
Ini udah sedang ini.
Lagian sih salah sendiri, nggak hati-hati.
Iya, ini pelan pelan kok.
Tolong panggilkan Alif, saya mau ke toilet.
Catherine kan lagi pergi makan siang.
Sekali-sekali usaha sendiri.
Gak perlu bantuan orang lain.
ya ampun pak
Saya cuma mau ke toilet kok.
Ya udah, Bapak mau duduk dulu.
Boleh panggil Kak Alif.
Bapak lain kali makanya telepon dulu staff yang lain.
Kalau saya nggak ada ya, Pak.
Tadinya mau cuma usaha sendiri aja.
Biar nggak ngerepotin orang.
Sebentar ya, Pak.
Sayang, Ovannya udah pulang.
Aku pulang.
Katanya Ovan mau.
Nemenin aku mewarnai.
Minta maaf. Mungkin Ovan lagi ada.
Urusan di kantor atau di rumahnya.
Jangan sedih dong, sini sini.
Atau gini, atau Rena mau.
Mau? Oh, tanya langsung.
Hilang tadi yang warna pink ya?
Kan kita belum mewarnai.
Ovan tuh masih ada kerjaan.
Rena lanjutin mewarnainya ya.
Bikin yang bagus.
Iya, aku mau gambar buat Ovan.
Ya, kamu gambar yang bagus.
Nanti Ovan minta ya.
Mau Ovan pajang hasil mewarnainya di rumah.
Kalau gitu aku lanjutin gambar ya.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
Apa salah anak kecil yang tidak berdosa ini?
Sampai-sampai dia harus menderita karena Elsa.
Kamu harus bayar itu semua, Elsa.
Kalau keadaannya kayak gini terus.
Elsa bisa lama ini sembuhnya, Pak.
Jadi kapan dia bisa pulih?
Ya.
Ini semua di luar kendali kita, Ma.
Jujur aku kaget loh.
Irfan ternyata melakukan hal itu sama Nino.
Dan yang Irfan lakukan ini tuh berdampak sama kesehatan mentalnya Elsa.
Jadi biar Andin ngomong sama Irfan supaya Irfan membiarkan Nino melakukan operasi mata.
Kalau Nino sembuh, Nino kan pasti akan jadi lebih tenang.
Dan pastinya sikap Nino ke Elsa juga baik, Pa.
Aku sih gak setuju, Ma ya.
Aku rasa udah cukup sih, Ma.
Kita jangan nambahin beban Andin lagi.
Udah cukup Andin berurusan sama Nino, sama Elsa, udah.
Biarkan Andin tenang.
Tapi kita.
Punya pilihan lain, Pak.
Gimana kalau Nino terus-terusan marah sama Elsa?
Dan kondisinya Elsa bisa jadi tambah parah.
Kamu gak kasihan ya sama Elsa?
Kok kamu ngomong begitu sih?
Tapi kita kan nggak bisa memaksakan Andin untuk melakukan hal itu.
Iya, tapi kalau.
Irfan seperti ini sama Nino.
Nantinya yang akan jadi korban itu udah pasti Elsa, Pak.
Aku gak kuat ngeliat Elsa kayak begini, hati aku hancur sekali, Pa.
Terakhir kali nelpon aku, Andin kayaknya mau.
Mau ngomong sesuatu tapi nggak jadi.
Sekalian aku tanya.
Apa yang sebenarnya mau Andin katakan waktu itu?
Kita coba ngobrol dulu deh sama Andin.
Kalau misalnya Irfan tahu Andin itu sudah memaafkan Elsa.
Irfan juga pasti nanti akan maafin Elsa juga.
Kita coba ngomong sama Andin aja dulu baik-baik.
Andin harus tahu.
Kalau apa yang dilakukan sama Irfan.
Kemarahan Irfan ini.
Dampaknya itu ke Elsa.
Elsa yang kena.
Coba aku telepon Andin sekarang deh.
Ntar dulu, Mas.
Papa Surya.
Aku angkat dulu ya.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kamu lagi di rumah kan?
Lagi sibuk gak?
Papa sama mama mau mampir ke sana.
Pasti ada dong, Pak.
Aku malah seneng kalau papa sama mama datang ke sini.
Aku tunggu ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Makasih ya, Pak.
Papa sama mama mau ke sini.

Ini aku bawain kompres kaki.
Makasih banyak loh.
Tapi ini mama lagi dipijitin sama papa.
Mana kompresnya?